Belum bisa ditanggulanginya kebakaran hutan dan lahan oleh pemerintah daerah.
Membuat kabut asap yang melanda wilayah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah masih saja terjadi.
Bahkan dalam 24 jam terakhir, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Palangkaraya
Mencatat ada 88 titik panas yang tersebar di 10 kabupaten kota di Kalimantan Tengah Minggu pagi.
Kebakaran lahan di wilayah Kota Palangkaraya belum bisa diatasi sepenuhnya.
Titik-titik api terus bermunculan di lokasi lahan gambut yang terbakar.
Tepatnya di Jalan Brokoli 4, Kota Palangkaraya.
Selain membakar semak belukar kering di lokasi kebakaran hutan.
Kobaran api juga mengeluarkan asap tebal yang tak jauh dari perkampungan.
Padahal sebelumnya tim Satgas Karhutla sudah beberapa kali melakukan pemadaman.
Namun titik api kembali bermunculan.
Berdasarkan pantauan 4 satelit dalam 24 jam terakhir hingga pukul 7 waktu Indonesia Barat,
Oktober 2019, BMKG Palangkaraya mencatat.
Sebaran titik panas mencapai 88 titik hotspot di 10 kabupaten kota di Kalimantan Tengah.
Juga terjadi di Kabupaten Kapuas dan Kabupaten Pulang Pisau.
Menurut Prakirawan BMKG Palangkaraya, Ika Priti mengatakan
Masih terjadinya kabut asap di wilayah ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah.
Selain asap kiriman, juga masih adanya kebakaran lahan di Kota Palangkaraya.
Ika Priti menambahkan hingga esok hari tingkat kerawanan kebakaran hutan dan lahan di Kalimantan Tengah
Diperkirakan sangat mudah dikarenakan curah hujan mulai berkurang. Beberapa hari kemarin memang curah hujan cukup rendah di wilayah Kalimantan Tengah, serta untuk hari ini dan esok prediksi curah hujan juga masih cukup.
Beberapa warga Kota Palangkaraya hanya bisa berharap kepada pemerintah daerah.
Agar bisa menanggulangi kebakaran lahan yang mulai marak terjadi.
Warga tak ingin kabut asap karhutla yang mengganggu seluruh aktivitas.
Seperti melumpuhkan dunia pendidikan, transportasi udara beberapa waktu lalu kembali terulang.
Kembali muncul. Kembali muncul sekitar 3 harian ini. 3 harian ini.
Kebetulan kan anak saya kan sekolahnya di daerah Setaji, di Hasankas itu sore waktu jemput itu emang lumayan.
Terasa banget ya.
Cukup kecewa nggak, Bu, kembalinya asap?
Ya, karena kan tidak ada hujan lagi ya, berapa hari ini panas memang udaranya.
Tapi emang sepertinya asap ada lagi, memang tidak setebal kemarin sih.
Kembalinya kabut asap ini membuat pemerintah daerah mengimbau melalui berbagai media termasuk baliho.
Agar warga menggunakan masker jika beraktivitas di luar rumah.
Samsudinor, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.